Antar jam berapa lo, Ineke?
Sekitar jam 4-an Ineke nelpon.
Ketinggalan di rumah kali, cuy.
Tadi pas gue mandi.
Belum gue keluarin dari celana.
Kali aja mau dawet.
Esnya banyakin aja.
Babe mau ke mana, Be?
Mau tahu aja lu.
Babe jadi jual rumah.
Tadi orangnya udah ke sini.
Gue tinggal ngurus surat-suratnya.
bapak mau ke mana
Lancang be.
Rumah ini udah kelewat banyak kenangannya.
Rumah ini tempat Din lahir.
Rumah ini juga.
Babe bangun berdua.
Sama almarhum.
Lo kira gue agak sedih?
Tapi gue butuh.
Buat masa depan gue.
Pakai baju kayak gini. Gak apa-apa.

aku mau kondangan
Cari warung warung baru, pelanggan baru.
Kalau kagak begitu, bisnis lo kagak bisa sukses.
Kalau pesanan kuenya udah banyak, tetep kualitas kue lo kudu.
Waalaikumsalam, Bang Herman.
Bang Herman apa kabarnya?
Maaf, Bapak cari siapa ya?
Ini benar rumahnya Pak Harun?
Betul, saya Harun, biasa dipanggil Bang Harun.
Begini Mas Harun, saya ketua RW di sini.
Saya dapat laporan dari warga.
Mas Harun katanya nempelin selebaran ini di tiang listrik dan tembok-tembok bangunan di RW sini ya?
Bener, Pak, tapi saya nempelnya.
Begini aja, biar sama.
Sama enak, Mas Harun tolong cabutin lagi semuanya aja ya.
Ngerti, Mas Harun?
Mau ke mana, Be?
Gue mau ke rumahnya si Mat Sani.
Oh, seperti itu.
Dengar dengar katanya Babe mau jual rumah yang sekarang ditempatin ya?
Lu tahu dari mana?
Ya, seluruh kampung juga udah pada tahu, Be.
Terus, Babe mau pindah ke rumah kontrakan yang mana?
Gua kagak tinggal kontrakan.
Gue mau beli rumah lagi.
Lagi nyari warung, Be.
ntar liat liat kau udah beli udang udang ayam

Bang.